Dinas Pendidikan Jawa Barat tahun ini menggulirkan program sekolah swasta gratis.
Bagi siswa tidak mampu yang ingin melanjutkan ke sekolah menengah atas dan kejuruan di Jawa Barat.
Salah satunya adalah Anissa Seftian.
Warga Jalan Karis Timur, Kota Bandung ini mendaftar program sekolah swasta Peduli Duafa.
Nisa yang sehari-harinya berjualan gorengan membantu orang tuanya ini sempat putus asa.
Saat dirinya tidak diterima di sekolah negeri.
Sang ibu pun sempat bingung untuk menyekolahkan anaknya ke sekolah swasta dengan pertimbangan biaya.
Ibu Anissa menanggung sendiri biaya hidup untuk kedua anaknya.
Setelah suaminya sakit dan meninggal dunia 2 tahun lalu.
Program Sekolah Gratis Peduli Duafa ini menerima 5.000 siswa di ratusan sekolah menengah atas.
Dan kejuruan di Jawa Barat.
Setiap siswa tidak dipungut biaya dan ditanggung oleh pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Dari seluruh data sekolah yang swasta tadi khusus untuk wilayah kota besar Bandung dan Cimahi.
Itu sudah masuk sekitar 26 sekolah yang dengan jumlah total 809.
Kuota yang mereka siap untuk menggratiskan warga tidak mampu.
Salah satu sekolah yang ditunjuk dalam program Sekolah Gratis Peduli Duafa ini adalah SMK Swasta Kartini.
Sekolah kejuruan yang berdiri tahun 1956 ini mempunyai tiga jurusan.
Tata boga, menjahit, dan perawatan.
SMK Kartini mendapatkan kuota sebanyak 70 siswa.
Hingga saat ini baru 62 siswa.
Masuk dalam program sekolah gratis.